Pekan ini dunia menyoroti situasi dan ataupun situasi di Afghanistan pasca jatuh ke tangan Taliban.
Indonesia pernah berperan aktif mendorong upaya perdamaian antara Afghanistan dan juga Taliban.
Yang dilakukan oleh mantan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Bagaimana JK melihat konflik di Afganistan saat ini?
Apa pandangan Jusuf Kalla terkait dengan Taliban?
Malam hari ini kita akan tanyakan langsung ke Pak Yusuf Kala.
Mantan ataupun wakil presiden ke-10 dan juga ke-12 Republik Indonesia.
Sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.
Pak JK, selamat malam Pak. Assalamualaikum, apa kabar?
Waalaikumsalam, kabar baik. Baik.
Terima kasih Pak JK sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia pada malam hari ini.
Kita mau membahas, Pak, soal apa yang terjadi di Afganistan pekan ini.
Yang sangat disoroti oleh dunia juga termasuk Indonesia.
Sebagai pihak yang pernah mengupayakan perdamaian, Pak, antara Taliban dan juga pemerintah Afghanistan.
Bagaimana Bapak melihat situasi yang terjadi di Afganistan saat ini?
Kalau kita sebagai publik kan melihatnya dari beberapa pemberitaan situasinya sangat mencekam.
Ya, saya baru baca di CNN juga itu bahwa hari ini di Kabul.
Situasi ekonomi sudah, kegiatan ekonomi sudah berjalan dengan lancar.
Jadi sebenarnya kita ada harapan.
Memang ada kekhawatiran bahwa ini akan menyebabkan masalah baru, konflik baru.
Tapi kita juga mengharapkan, berdoakan agar mereka menyelesaikan masalah Afghanistan itu secara baik dan damai.
Dan hal itu mempunyai suatu.
Kesempatan yang baik.
Karena kita lihat beberapa hari ini antara Amerika.
Sebenarnya musuh Taliban yang besar itu Amerika.
Ya, pemerintah itu ikutannya.
Jadi kelihatannya berlangsung dengan damai walaupun mempunyai risiko.
Risiko itu ialah dapatkah Taliban mendisiplinkan pasukannya.
Yang kedua, risiko ekonomi.
Yang bisa menimbulkan masalah dalam negeri apabila tidak diselesaikan dengan baik.
Sebelum kita bahas lebih jauh Pak JK soal politik dan juga ekonomi ya.
Kalau kita melihat ke belakang, Afganistan ini kan Pak jatuh sebelum seluruh tentara Amerika Serikat pergi meninggalkan Afganistan.
Sebagian melihat ini sangat cepat prosesnya.
Menurut Bapak apa yang terjadi?
Ya, sebenarnya yang terjadi.
Taliban itu musuh beratnya Amerika.
Dan Amerika sendiri juga sebenarnya sudah sangat letih untuk berada di Afghanistan.
Karena sudah 20 tahun berperang.
Dan inilah perang yang terpanjang dengan Amerika.
Dan tidak menghasilkan sesuatu yang positif untuk Amerika.
Dan juga tidak jelas perang untuk apa.
Maka perjanjiannya dengan Taliban.
Untuk mundur sejak bulan Mei.
Itu baik untuk semua pihak.
Baik untuk Amerika sehingga korbannya tidak membesar.
Kedua, baik untuk Afghanistan bahwa.
Pihak yang menduduk Amerika yang menduduki Afghanistan itu meninggalkan Afghanistan.
Berarti masalahnya kembali kepada internal.
Dan penyelesaian internal kelihatannya baik, itu buktinya.
Menguasai hebat amat Taliban.
Tapi karena tentara Afghanistan itu mundur.
Malah banyak yang melarikan diri ke negara lain.
Artinya dia biarkan Taliban menguasai Afghanistan.
Dan dengan suatu perundingan, mencoba mengadakan perundingan.
Karena itu sekarang ini kita mendengarkan bahwa.
Mantan Presiden Karzai dan Abdullah Abdullah.
Abdul Abdullah itu ketua komite tinggi untuk penyelesaian Afghanistan, masih berunding terus dengan Taliban untuk membentuk pemerintahan baru.
Jadi yang kita mendengar juga bahwa Taliban itu terbuka.
Dia pengalaman 25 tahun lalu, dia sangat tertutup dan brutal dan sangat konservatif, tidak menjalankan Islam, sangat konservatif.
Sehingga terjadilah masalah yang betul-betul menakutkan untuk semua orang Afghanistan.
Dengan perubahan-perubahan yang kita harapkan terjadi dan juga dijanjikan oleh pihak Taliban.
Mudah mudahan dapat dijalankan, yaitu penyelesaian yang terbuka.
Pemerintahan bersama antara pihak Taliban dengan juga pemerintah yang lama.
Sebagaimana janji Taliban untuk mengadakan amnesti.
Keseluruhan dan meminta semua pegawai negeri kembali bekerja.
Itu suatu harapan yang positif yang baik.
Dengan catatan tadi, gimana mendisiplinkan pasukan Taliban.
Pak JK, apa yang melatar belakangi Bapak melihat Taliban yang saat ini lebih moderat begitu?
Atau bisa memberikan harapan yang tadi sudah disampaikan oleh pihak Taliban misalnya kepada masyarakat Afganistan.
Padahal pada kami juga melihat bahwa beberapa situasi di sana.
Masih jauh berbeda.
Bahkan banyak yang pesimistis bahwa tidak mungkin Taliban menjadi lebih terbuka.
Bahkan menjadi lebih moderat.
Karena bahkan sudah ada satu gubernur wanita yang juga mulai diburu oleh Taliban.
Bagaimana pandangan Bapak soal itu, Pak?
Ya tentu ada harapan dan ada kenyataan.
Jadi harapannya seperti apa dijanjikan itu mau terbuka.
Mau inklusif untuk semua orang terbuka.
Ada perempuan akan dia.
Itu yang dipegang.
Bahwa kemudian ada pihak-pihak di antara keterlibatan sendiri yang tidak disiplin.
Itu mungkin saja terjadi.
Di mana-mana negara juga kadang-kadang ada yang tidak disiplin pada aparanya.
Dan ini tentu harapan semua pihak untuk mencoba seperti itu.
Ya, kita optimis saja dengan catatan bahwa kita lihat kenyataan nanti.
Dan tidak ada yang bisa.
Pengalaman 20 tahun, 25 tahun yang lalu.
Taliban itu sangat brutal.
Tentu itu menjadi trauma untuk masyarakat rakyat Afghanistan.
Tapi saya yakin ini tidak kembali seperti itu.
Karena pengalaman mereka.
Saya tidak bisa memerintah dengan cara itu.
dan dia butuh suatu komitmen dan juga pengakuan internasional
Apabila tidak ada pengakuan internasional.
Ekonominya akan tidak bisa jalan.
Dan pasti mereka rakyatnya akan melawan lagi.
Itu akan terjadi lagi perangan antara mereka.
Itu ya kita suruh mendoakan lah.
Kita jangan terlalu pesimis.
Kita mendoakan agar apa yang mereka cita-citakan.
Berdua pemerintah yang lama.
Dan keadilan untuk pemerintahan yang terbuka.
Perempuan. Itu mudah-mudahan.
Terjadi. Ya kalau dulu.
Memang tidak begitu langsung ditangkapin semua orang.
Dia bukan pangan orang. Hari ini.
Kan kita tidak melihat seperti itu.
Bahwa ada kasus satu perempuan yang juga.
Regulasi masalahnya. Baik, Pak JK. Itu harapan kita.
Baik, Pak.
Bapak sempat bertemu.
Berdialog dengan delegasi.
Taliban ya, dalam upaya untuk
Memediasi antara pemerintah Afganistan.
Dengan Taliban. Apa yang
Sebetulnya mereka sampaikan, Pak, pihak Taliban?
Sampaikan ketika Bapak saat itu.
Berupaya untuk memediasi.
Dan pemerintah Indonesia saat itu.
Berupaya untuk melakukan.
Pada waktu tahun 2018.
Datang ke Indonesia dan.
Pemerintah Pak Jokowi.
Dan pandangan saya tentang.
Dan setelah itu kami berbicara.
Lama di Jakarta. Kemudian.
Dan bertemu lagi di New York.
Semua minta pandangan Indonesia.
Karena Indonesia dianggap.
Negara yang berdiri.
Di tengah dan tidak punya kepentingan.
Dan ekonomi dengan.
Sehingga bisa bersifat netral.
Di samping itu juga saya
Taliban ke Indonesia.
Itu tidak mudah mengundang mereka.
Karena mereka dianggap teroris oleh PBB.
Saya minta Menlu dan juga.
Perwakilan kita di New York yang kebetulan.
Mereka untuk ke luar negeri.
Mencabut kata teroris untuk.
Karena itulah maka PBB.
Kata teroris kepada mereka.
Dan mereka boleh bepergian.
Karena itu negara yang pertama.
Jadi dua tiga kali Taliban.
Ke Indonesia karena kita.
Mereka juga mengharapkan apa.
Kebijakan apa yang dapat ditempuh?
Tapi dengan catatan.
Mereka tentu ikutlah.
Bukan ikut saja.
Ya itu tentu perjuangan.
Itu urusan dalam.
Namun yang kita
Dignity for all. Anda selalu saling menghormati dan jangan diselesaikan dengan perang.
Kalau kurang maka Anda juga masalah.
Tapi mereka mempunyai strategi yang tentu menurut saya sangat baik, bukan baik, tepat untuk mereka.
Yaitu bernegosiasi dengan Amerika sehingga Amerika meninggalkan Afghanistan pada bulan Mei lalu sampai September.
Itu kunci daripada dan karena pemerintah sekarang itu sangat tergantung pada Amerika.
Begitu Amerika pergi, maka pemerintah sekarang juga kelihatannya hampir jatuh. Jatuh lah. Oke, ya.
Nah Pak, sekarang kita bicara soal pengaruh Pak, karena Amerika Serikat sudah pergi.
Sekarang kan sudah mulai bergeser, ini ada munculnya pengaruh dari China misalnya, Turki juga demikian.
Bagaimana Bapak memprediksi?
Afghanistan di masa mendatang ini setelah kemudian ada perubahan seperti ini dan masih ada belum selesai sebetulnya masalah yang terjadi di sana.
Tapi kita bahas nanti, Pak. Kita harus break, Pak JK.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Newscast akan kembali usai jeda.
Anda kembali di Newscast, saya masih bersama dengan Pak Jusuf Kalla.
Kita masih membahas soal konflik di Afganistan dan juga Taliban.
Pak JK, tadi Bapak sempat menyampaikan bahwa saat itu sempat sulit untuk bisa menghapus cap teroris pada kelompok Taliban.
Nah sekarang Pak, sepekan setelah kejadian di Afganistan, ada berbagai respon di dunia termasuk di Indonesia.
Mulai muncul, Pak, kekhawatiran bahwa kemenangan Taliban ini akan berdampak terhadap bangkitnya sel-sel teroris.
Misalnya, atau yang dekat dengan Taliban, atau mulai dikhawatirkan begitu.
Bahkan BIN juga sudah mulai mendeteksi sel sel teroris yang dianggap dekat dengan Taliban.
Menurut Bapak, apakah langkah atau respon seperti ini sah-sah saja atau agak berlebihan, Pak?
Ya, perlu juga diketahui bahwa perjuangan Taliban itu perjuangan dalam negeri.
Berbeda dengan Al-Qaeda atau ISIS.
Dia ingin menjadi khalifah di dunia ini.
Fokusnya ke dalam negeri.
Jadi saya nggak yakin mereka akan terjadi perluasan.
Ingat juga waktu perang Vietnam.
Juga ada ketakutan bahwa Vietnam.
Kenapa Amerika berperang ke Vietnam agar komunis jangan menyebarkan pahamnya di Asia ini.
Sehingga mengizinkan Indonesia untuk merebut Timor Timur.
Ternyata domino komunis tidak terjadi.
Karena malah Vietnam sekarang itu lebih menuju kapitalis.
Soal ekonominya kan.
Jadi sama dengan hal ini.
Ini lebih internal.
Jadi lebih kepada penguasaan internal, mengembalikan ajaran Islam yang konservatif.
Walaupun mungkin lebih baik, mungkin berubah dibanding dengan 25 tahun yang lalu.
Ini penting bahwa benar mereka konservatif.
Tapi segera konservatif yang lebih berubah, lebih terbuka sesuai dengan janji ya.
Tapi sekali lagi, wait and see.
Kita tidak bisa menjamin pembicaraan terus menjadi kenyataan.
Kita mengharapkan begitu.
Kita mendorong begitu.
Jadi saya tidak yakin bahwa ini akan mempengaruhi katakanlah Indonesia untuk radikalisme karena dia tidak.
Mengajarkan Taliban tidak mengajarkan keluar.
Hanya berada di sekitar Afghanistan dengan.
Apalagi keadaan ekonomi mereka akan menjadi sulit nanti.
Tidak mungkin mereka membantu apa.
Jangan lupa sebenarnya menggerakkan Mujahidin Taliban dulu bukan siapa-siapa.
Amerika lah yang mendukung Mujahidin dan juga Taliban memberi senjata pada masa lalu.
Sekarang kan justru Amerika menjadi lawan.
Dulu menjadi teman mereka.
mengajak mereka dulu afsar amerika juga memberikan senjata dan dana untuk melawan rusia
ya afganistan juga amerika justru amerika
Pak JK, karena Bapak pernah berperan untuk upaya memediasi antara Taliban dengan Afganistan.
Kemudian juga ketika konflik ini mulai mencuat kembali situasi di Afganistan.
Banyak juga yang bertanya kepada Bapak soal situasi di sana seperti apa.
Kemudian muncul Pak persepsi tudingan Bapak dekat dengan Taliban.
Tanggapan Bapak seperti apa, Pak?
Pertama, situasinya seperti kita lihat ya.
Bahwa masih bergolak, masih.
Masih banyak orang ingin keluar.
Terutama orang-orang yang pernah bekerja dengan Amerika.
Kalau masyarakat umum saya kira tidak banyak ya.
Terutama yang pernah bekerja dekat dengan tentara-tentara NATO, Amerika.
Itu yang ingin segera keluar.
Ini praktek bagaimana mendamaikan suatu kelompok harus kenal dua-duanya.
Tidak mungkin kita berusaha.
Mendamaikan tadi.
Afghanistan tidak mengenal pemerintahnya.
Dan tidak mengenal dengan baik ya yang lain.
Ke Taliban. Karena itu dua-duanya saya undang ke Indonesia.
Dua-duanya saya ajak makan di rumah.
Jadi dengan itu cara-cara kita membantu negara lain.
Dengan merdekanya harus mengenal dua-duanya.
Tidak mungkin kita Indonesia, jangan lupa.
Ini adalah konstitusi Indonesia.
Undang-Undang Mukaddimah daripada Undang-Undang Dasar.
Ialah Indonesia ikut membantu perdamaian dunia.
Jadi apa yang kita lakukan, pemerintah lakukan, yang saya lakukan terakhir.
Itu menyalahkan konstitusi.
Anda tidak mungkin mendamaikan itu tanpa mengenal kedua-duanya.
Jadi karena itu kenapa saya kenal baik dengan mereka.
Jadi saya diterima oleh pemerintah.
3 hari dikabul.
Tinggal di istana.
Bicara berhari-hari.
Dengan Pak Gani.
Itu justru saya lebih dekat dengan pemerintah Taliban.
Kemudian juga saat tiba mereka Taliban di Doha.
Berbicara sampai malam dengan Baradar.
Itu juga bagaimana.
Walaupun saya belum bisa mengatakan mediator.
Karena belum pernah bisa belum bisa mempertemukan.
Mereka bertemu di Doha.
Tapi oleh Qatar yang mengaturnya.
Kita mengambil isi untuk mengaturnya di Afganistan sendiri.
Dan juga pihak yang di Qatar.
Bagaimana mempersatukan persepsinya.
Belum sampai pada fungsi mediator.
Hanya berusaha untuk menjaga, membangun persepsi.
Bersama antar keduanya dengan cara dekat dengan kedua-duanya.
Jadi kalau Anda ingin mencoba perdamaian,
Hanya dekat kepada satu orang.
Jangan harap bisa terjadi.
Harus kedua-duanya.
Tapi kita tidak ikut sama mereka.
Hanya justru kita ingin mempengaruhi tentang cara perdamaian.
Walaupun seperti saya katakan tadi.
Saya undang dua tiga kali Taliban ke Indonesia.
Pimpinannya, kita membantu dia dicabut.
Kata terorisnya di PBB.
Kemudian dekat dengan mereka.
Itu yang terjadi sebenarnya bahwa.
Untuk mencapai perdamaian.
Anda harus kenal kedua belah pihak dengan baik.
Dan kita semua harus menjaga trust.
Kalau kita tidak independen betul.
Tidak menjaga trust.
Maka tidak mungkin kita berusaha.
Tidak mungkin kita melaksanakan konstitusi kita.
Dan sejauh ini Bapak yakin bahwa antara Taliban dan pemerintah Afganistan bisa berdamai?
Mungkin masih berproses.
Tapi ke depan Anda melihat ada.
Harapan ke arah sana, Pak JK?
Saya sangat mengharapkan mereka.
Dan saya tetap mau menjaga hubungan-hubungan dengan mereka.
Tidak ada upaya seperti itu.
Karena sudah selalu ada timnya yang terdiri daripada mantan Presiden Karzai.
Yang diganti oleh Pak Gani.
Paganinya lari ke Dubai.
Kemudian Abdullah Abdullah ini orang kedua.
Semacam orang kedua di Afghanistan.
Itu ketemu jiwa saya.
Menyusun bersama pemerintahan dengan pihak Taliban.
Dengan pihak pengadaan.
Saya yakin mereka akan terbuka.
Dia tidak mau gagal seperti tahun sebelumnya. Oke, Pak JK.
Kita melihat ada kevakuman politik artinya sekarang ya Pak.
Di Afganistan setelah kemudian Amerika Serikat pergi.
Meskipun juga ada sebagian tentaranya yang kabarnya juga kembali datang.
Tapi kemudian muncul, Pak.
Kekuatan pengaruh baru China dan juga Turki secara terbuka dalam adu pengaruh atas kevakuman politik di Afghanistan.
Apa yang Bapak baca dari situasi ini, Pak?
Dan bagaimana Bapak melihat prediksi ke depan Afganistan?
Kedua-duanya membutuhkan hubungan baik.
Jadi Taliban, pemerintah Taliban yang akan datang.
Menginginkan pengakuan dari negara.
Jangan lupa pada 25 tahun lalu hanya tiga negara yang mengakui Taliban.
Ialah Saudi, Uni Emirat Arab dan Pakistan.
Sekarang ini tentu akibat hanya tiga negara yang mengakui.
Dia sulit untuk berkembang ekonominya.
Nah, itu sekarang mencoba menerima.
Yang pertama China. China itu memang dia berbatasan dengan sangat dekat.
Kedua, China tidak terlibat kemarin dalam konflik itu.
Nah, China butuh juga sumber daya alamnya Afghanistan.
Mereka kaya dengan tembaga, besi, tembaga, batu bara dan sebagainya.
Litium yang dibutuhkan orang dewasa ini banyak diterima.
Sehingga China mempunyai kepentingan politik dan juga kepentingan ekonomi.
Di lain pihak sama juga.
Pemerintah Taliban nanti membutuhkan hubungan dua hal ini.
Butuh memproses kekayaannya untuk ekonominya baik.
Lain pihak juga butuh dukungan politik.
Itu ya Turki.
Turki kan selalu mempunyai hubungan atau ada masalah dengan negara-negara Islam.
Itu Turki selalu merasa bertanggung jawab.
Semangat Ottoman akan muncul lagi di Turki.
Karena itu Turki punya pangkalan di Qatar.
Punya pangkal juga di banyak negara Islam lainnya.
Nah, dia tentu.
Juga Turki mencoba.
Untuk melihat situasi bagaimana situasi di sana lebih moderat.
Ya itu harapan kita samping itu nanti karena mereka bisa bikin perdagangan juga dengan itu.
Jadi dua-duanya punya kepentingan politik dan kepentingan ekonomi.
Oke, dan Anda melihat bahwa artinya China memang akan punya pengaruh yang besar nantinya di
Karena akan terbuka dengan pemerintahan Taliban.
Ya, apabila negara-negara lain mempunyai hubungan dengan Amerika, katakan negara-negara Barat.
Pasti dapat diyakinkan pada waktu singkat bahwa Amerika, negara-negara Barat lainnya akan mungkin tidak mengakui pemerintah Taliban.
Tapi juga itu nanti berikutnya sama dengan Vietnam.
Dulu Vietnam berperang dengan Amerika luar biasa.
Tapi sekitar 10-20 tahun itu akhirnya Amerika bersahabat kembali dengan Vietnam.
Jadi mungkin saja nanti di belakang hari Amerika juga kembali lagi ke Taliban.
Bukan dalam bentuk tentara, tapi dalam bentuk bagian untuk memperlancar ekonominya juga seperti itu.
Jadi semua bisa berubah pada masa datang.
Cuma satu harapan. Harapannya ialah bahwa Taliban memenuhi janjinya untuk lebih pemerintahan terbuka.
Kemudian lebih demokratis dalam artian syariah Islamnya lebih moderat.
Karena itulah kenapa, sekali lagi, kenapa saya mengundang mereka tiga kali ke Indonesia.
Bukan hanya untuk berbicara perdamaian.
Saya ingin memperlihatkan bahwa Islam moderat praktekkan dengan baik.
Saya memperlihatkan mereka sekolah-sekolah Islam, pesantren-pesantren, peranan perempuan, berbicara dengan NU, Muhammadiyah.
Itu juga semua memberikan nasihat tentang moderasi.
Dan itu penting bagi kita semua sebagai umat Islam di Indonesia untuk memperlakukan Islam di Afghanistan itu lebih moderat daripada konservatif seperti dulu. Baik.
Menjadikan Indonesia sebagai contoh.
Pak JK terakhir, Pak JK.
Apa menurut Bapak?
Sejauh mana pemerintah kita Indonesia saat ini bisa mengambil peran dan juga harus bersikap atas apa yang terjadi di Afghanistan saat ini.
Ya, saya kira pemerintah harus wait and see juga.
Melihat memang kedutaan kita tidak ditutup.
Hanya pejabat seniornya atau dievakuasi pulang.
Tapi tetap terbuka rutenya secara darurat begitu.
Tapi pemerintah Indonesia juga tentu wait and see.
Kalau mereka betul melaksanakan janjinya untuk pemerintah lebih terbuka, lebih demokratis, saya yakin pemerintah akan kembali mempunyai hubungan yang baik dengan Afghanistan.
Dan kita juga tentu mempunyai hubungan kepentingan ekonomi.
kita bisa menjual sesuatu mengekspor barang barang juga bisa mengimport dari afganistan
kita juga bisa menjual sesuatu mengekspor barang barang juga bisa mengimport dari afganistan

Baik, terima kasih banyak Pak Jusuf Kalla, Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Republik Indonesia sudah bergabung bersama dengan CNN Indonesia malam hari ini untuk memberikan perspektif terkait apa yang terjadi di Afghanistan dan juga terkait dengan konflik dengan Taliban.
Terima kasih banyak Pak JK, selamat malam, sehat selalu Pak. Assalamualaikum.
Menteri baru menggantikan Muhyiddin Yassin yang mengundurkan diri.
Newscast akan segera kembali sesaat lagi.